Diduga karena sopir mengantuk, sebuah mobil patroli milik Polres Sumenep.
Senin pagi menabrak pohon asam di pinggir jalan.
Akibat tabrakan itu, mobil rusak parah di bagian depan.
Sementara korban dilarikan ke rumah sakit karena tidak sadarkan diri.
Inilah video amatir milik warga.
Sesaat sebuah mobil patroli Polres Sumenep berpenumpang dua orang.
Menabrak pohon asam di sisi kanan jalan Desa Pakandangan Sangra.
Kecamatan Bluto kilometer 18 Sumenep.
Kerasnya benturan membuat badan mobil bagian depan sebelah kanan ringsek.
Dan posisi mobil melintang di tengah jalan.
Satu korban, Zainuddin yang sekaligus sopir.
Berada di luar mobil tergeletak tak sadarkan diri.
Sementara korban lainnya, Kanit Patroli Lantas Polres Sumenep, Ibtu Rizal.
Juga pingsan di dalam mobil.
Warga yang mendatangi lokasi pun langsung mengevakuasi kedua korban.
Ke Rumah Sakit Umum Daerah Muhammad Anwar Sumenep.
Untuk mencegah kemacetan akibat posisi mobil.
Warga beramai-ramai mengangkat bodi mobil ke pinggir jalan.
Dari data Humas Polres Sumenep, sebelum kejadian mobil tersebut.
Melakukan patroli rutin di daerah Parenduan, Kecamatan Pragaan.
Penyebab kecelakaan sendiri diduga akibat sopir kelelahan dan mengantuk.